Inilah kebun durian montong milik Rianto, warga Desa Panglungan, Kecamatan Wonosalam, Jombang, Jawa Timur.
Salah satu durian unggulan dari lereng Gunung Anjas Moro ini pohonnya tidak terlalu tinggi.
Bahkan buah durian tampak begitu lebat hingga nyaris menyentuh tanah.
Pohon durian montong ini ternyata menggunakan metode top working atau sambung pucuk.
Yakni pohon durian lokal disambung dengan pucuk pohon durian unggulan sehingga menghasilkan varietas unggulan.
Keuntungan yang dirasakan para petani dengan metode ini sejak pohon berusia 3 tahun dari masa tanam.
Di usia 7 tahun sudah bisa berbuah dua kali.
Bahkan bobotnya pun cukup fantastis, bisa mencapai lebih dari 10 kg.
Kalau masalah sedikit banyak itu tergantung musim, tergantung cuaca.
Sampai berat berapa kilo, Pak?
Yang paling besar bisa mencapai 10 kilo.
3,5 kilo.
Yang kayak gini ini sekitar 7 kilo.
Metode ini telah dikembangkan sejak tahun 2005.
Dan kini jumlahnya mencapai ribuan pohon yang tersebar di sepanjang lereng Gunung Anjas Moro.
Dari budidaya flora, kisah inspiratif bisnis lainnya datang dari.
Ia adalah Atila Akil Zaidan atau yang akrab disapa Zaidan.
Pemuda asal Gandus, Palembang, Sumatera Selatan yang memiliki sekitar 80 koleksi tarantula.
Total terdapat 30 spesies tarantula.
Mulai dari Indonesia, Myanmar, Amerika Latin, dan Afrika dengan berbagai ukuran.
Tarantula tidak membutuhkan perawatan khusus.
Menurut Zaidan, hanya perlu mengetahui karakteristik.
Tarantula termasuk habitatnya.
Bila butuh kelembaban, cukup semprot sedikit sarangnya dengan air.
Pemberian pakan pun cukup dilakukan seminggu sekali.
Dengan diberi jangkrik, ulat hongkong, serta dubia, yakni serangga yang mirip dengan kecoa.
Selain sebagai hobi, Zaidan melihat peluang hewan peliharaan eksotik ini menjadi bisnis.
Dari jenis anakan hingga dewasa dijual mulai dari Rp70.000 hingga Rp350.000.
Dan dalam sebulan, 15 ekor tarantula bisa terjual.
Untungnya itu lumayan buat satu tarantula.
Terutama kalau tarantula yang udah adult dan jenis kelaminnya female.
Karena harganya bisa 2 sampai 3 kali lipat dari harganya male.
Bila tertarik memelihara tarantula, Anda disarankan memulai dengan ukuran anakan.
Agar Anda lebih mengenal dan beradaptasi dengan perilaku tarantula secara perlahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.